Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.
Artinya sikapan sampai detik ini mengatasi.
Mesin nyaris bekerja selama 24 jam.
Widodo bahwa pemerintahan itu berlanjut keberlanjutan.
Bagaimana pengusaha melihat kenaikan ataupun narasi kenaikan UMP ini di tahun politik?
Masih kerja sih, cuman kayaknya udah sebulan lebih deh.
Sekarang mungkin kalau kita bandingkan setelah waktu berganti lebih dominan dengan ikan.
Terlebih jika ular berada di tempat yang sulit dijangkau.
Nah itulah ya kan kita sudah berkali-kali dari dunia usaha ya.
Apa kegiatan warga negara Indonesia di sana atau
Berawal dari dua orang, kini Peace Jane telah memiliki 30 orang pekerja.
Selain itu, pada perkembangannya, abdi dalem juga menjadi abdi budaya.
Dan terakhir kalau tidak salah juga Saudi Arabia juga ada semacam rapprochement lah terhadap Israel.
Tidak hanya satu atau dua, malahan ada tiga.
Yang sedang digodok ya oleh teman-teman panitia.
Jadi mereka harus bikin kayak seperti esai sedikit gitu.
Diperkirakan mencapai 50 juta orang.
Saya bilang, wah, saya pikir besok saja lah gitu kan.
Kita akan melihat bagaimana prosesnya dan semoga lancar demi Hari Kemerdekaan Republik Indonesia.
ini sebagai masalah kesalahan.
Nah, Pak Dery, sekarang untuk Pak Dery sendiri.
Dan sehingga kita juga jaga hari ini.
Hanya tol aja, tapi.
Pada saat nanti Prabowo dan juga Gibran.